Lo tenang aja ya. Kita semua pasti bantu.
Orang tua lo ya. Ya, Babe juga mau bantuin ngomong sama orang tua lo. Makasih ya, Be. Iya, Will. Udah ya. Walaupun lo udah gak ada motor sekarang,
Tapi lo tetap kita anggap anak warrior kok.
Ke mana tuh si Boy?
Janjian ketemu di sini.
Oh iya, kenapa?
Reva udah pulang kok dari tadi di rumah.
Jangan alihin omongan deh.
Gue udah ada tempat yang lu ajak ketemuan nih.
Lu di mana? Cepet lu keluar.
Saya minta ketemuan.
Udah deh, jangan banyak omong.
Cepet lu keluar.
Kayaknya abang salah orang deh.
Gue udah maksain nunggu di sini.
Yaudah kalau gitu.
Udahan dulu ya teleponannya ya.
Lagi sibuk soalnya.
Pakai dimatiin lagi.
Tuh anak bener-bener udah ngerjain gue.
Dia yang nantangin, dia yang mangkir.
Biasa, bodyguardnya si Reva.
Dia bilang kalau gue nantangin dia duel.
Padahal gue sama sekali gak ngomong apa-apa sama dia.
Lu bener tuh, Boy.
Ngapain duel? Gak ada manfaatnya.
Kalau mau duel tuh, kayak waktu itu di kejuaraan.
Jadi sekarang gimana nih?
Sekarang lo tenang aja ya.
Nanti gue bakal tanya ke temen gue.
soalnya kenalan gue nih

Pada suka jualin barang-barang bekas.
Barangkali aja mereka ada kenalan.
Dan kalau misalnya kalian punya kenalan.
Atau siapa minta tolong juga sama mereka.
Gue makasih sama kalian semua.
Gue jadi ngerepotin kalian semua.
Lo tuh gak ngerepotin sama sekali.
Kita pasti ngebantuin lo kok.
Buset, bibir lu jangan ngeledek.
Ledek mulu tadi.
Yaudah kalau gitu gue cabut dulu ya.
Be, cabut dulu be. Assalamualaikum be ya.
Tah, tah gitu.
Dudung ah. Wah.
Abah Berondong Tua.
Ada yang mau saya sampaikan ke Abah Berondong Tua.
Abah Berondong Tua besok nggak jadi syuting.
Halo, gak jadi syuting, madam.
Ada apa ya?
Gini, soalnya proyek iklan itu dibatalkan.
Uang yang 15 juta teh.
Jadinya gimana tuh?
Oh, nggak masalah, nggak masalah, nggak apa-apa.
Uang yang 15 juta itu ambil aja, itu kan cuma DP-nya aja, uang muka.
Lagian, Abah tenang aja.
Abah itu berhak kok ngambil uang muka itu.
Soalnya kan ini dibatalin.
Boleh kok ya.
Tidak bisa gitu, madam.
Kan iklannya tidak jadi, madam.
nah uang yang lima belas juta itu kan
Juta itu akan saya anggap itu sebagai utang saya ke madam.
Eh, Abah Berondong Tua itu bukan utang tahu.
Itu tuh DP.
Soalnya saya bekerja saja belum.
Iklan dibatalkan, berkeringat saja belum.
Masa mau dikasih uang?
Saya mah tidak bisa terima, madam.
Lagian udah deh, abang gak usah kerja sampai keringetan.
Ntar bau tau.
Madam seperti tahu aja bau kelek saya.
Saya akan kembalikan uang itu.
Tapi berhubung saya orang kecil, madam.
Bayar utangnya ya.
Aduh, udah pusing saya.
Pokoknya saya udah gak mau ngomongin itu.
Itu nggak masalah, nggak apa-apa.
Udah pusing saya.
Eungap men, untung nggak.
Ambil yang 75 juta.
Eungap pasti ini kumaha.
Nyunda pisan kamu mah, Bah.
Sunda, memang saya Sunda, kenapa?
Oh, untung, untung.
Bah, padahal mah ya si madam kan sudah mengikhlaskan.
Lebih untung deui, Bah.
Kumaha ya teh ah.
Lieur siapa mah?
Bisa dong.
Saya teh belum bekerja.
Uang tidak bisa saya terima begitu aja.
Uang ini harus kembali.
Walaupun susah dapetinnya.
Kela, kela, Bah.
Berarti milik kita.
Takut cacingan saya makan uang haram.
Ah, halus ah.
Bah, terus ah.
Pendapatan belum sabaraha deh dong. Aduh.
Mau ngapain sih, Mah?
Paling mama mau minta izin untuk nganterin abahnya Raya itu pulang ya?
Ih, Papa bukan itu tahu.
Mama mau ngasih tahu papa.
Iklan obat kuat yang barengan sama si Abah Berondong Tua itu sudah Mama batalkan, Pak.
Kok dibatalin, mah?
Itu kan proyek besar.
Papa, Mama sengaja kok batalin iklan itu.
Karena mama tahu papa itu cemburu sama berondong tua.
Papa aja yang gak mau ngaku.
Siapa bilang papa cemburu sama abahnya?
Itu. Aduh papa, udah deh papa.
Nggak usah malu-malu, ngaku aja.
Mama ngerti, ngerti banget.
Enggak kok, mah.
Aduh, sebenarnya sekarang nih mama itu bener-bener nih mau minta maaf banget sama papa.
Karena mama udah bikin papa itu cemburu.
Mama bener bener minta maaf sama papa.
Jadi papa please tolong dengerin mama.
Mama tuh sayang banget sama papa tahu.
Ya tapi jangan sampai batalin proyek iklan itu dong, mah.
Papa harus tahu, papa itu lebih berharga dari apa pun tahu.
Nanti pulang, Papa jemput ya.
Jadi kita damai nih, Pak.
Sampai ketemu ya Mama Bebe.
Kayak ABG aja malu tau ah.
Ah, akhirnya papa gak marah lagi.
Ini gimana sih?
Mana ada biaya lain-lain jumlahnya 5 miliar.
Saya tidak tahu menahu.
Itu Ibu Adriana yang memasukkan laporannya.
Ya sudah, saya akan tanya dia.
Oh iya Mas, aku.
aku mau lihat keadaan rafa di rumah

oke tapi sebentar
aku akan beritahu dia